Jadi tergantung undangannya, kalau undangannya dari PKS banyak ya insya Allah kan kita dibukakan jalannya untuk berjuang bersama lagi.
Tapi yang penting adalah bagaimana memperjuangkan kesejahteraan masyarakat dan menghadirkan sistem ekonomi yang lebih adil ke depan.